Kementerian Agama dan Komisi 8 DPR RI menyepakati biaya penyelenggaraan ibadah haji tahun 2022 sebesar Rp39,8 juta.
Biaya haji tahun ini mengalami kenaikan dibandingkan biaya pada tahun 2022.
Usai rapat bersama Kementerian Agama secara tertutup, Ketua Komisi 8 DPR RI Yandri Susanto menyebut,
Meski ada kenaikan biaya tambahan haji, tambahan ini tidak dikenakan kepada calon jemaah haji yang selama ini dikelola Badan Pengelola Keuangan Haji atau BPKH Republik Indonesia.
8 DPR RI dan Menteri Agama Republik Indonesia menyepakati bahwa dengan besaran BP sebagaimana diuraikan pada angka 4 tadi.
Yaitu sebesar Rp39.886.000, maka tambahan biaya jamaah haji lunas tunda tahun.

Tidak dibebankan kepada jamaah, tetapi dibebankan kepada alokasi virtual account.
Namun begitu, meskipun ini asumsi, kita akan terus kejar, kita akan terus ikhtiar, kita akan terus berusaha.

Kuota jamaah haji Indonesia bisa didapatkan secara optimal.
Mengutip cnnindonesia.com, sebelumnya Arab Saudi telah mengumumkan mengizinkan sebanyak 1 juta orang di luar warga Saudi untuk menunaikan ibadah haji tahun ini.
Namun, pemerintah Indonesia sampai saat ini belum mendapat kepastian soal kuota haji.
Tim Liputan CNN Indonesia.